Terima kasih masih bersama kami. Jaksa penuntut umum menuntut pidana penjara 1 tahun terhadap Irfan Widianto.
Tuntutan ini terkait perkara perintangan penyidikan dalam kasus penembakan Brigadir Yosua Hutabarat.
Selain pidana penjara, jaksa juga menuntut denda 10 juta rupiah subsidiar 3 bulan kurungan.
Dalam perkara ini Irfan dituduh mengumpulkan dan merusak CCTV di sekitar kediaman Ferdy Sambo di kawasan Duren 3, Jakarta.
Karena itu ia dinilai melanggar pasal 49 junto pasal 33 Undang-Undang ITE.
Namun demikian, penasihat hukum menilai tindakan Irfan tidaklah melanggar hukum.
Ia juga menyatakan Irfan melakukan perbuatannya karena perintah atasan langsung.
Tapi pada fakta persidangan sudah jelas bahwa klien kami, terdakwa ini mengganti DVR CCTV itu agar sistemnya tidak terganggu.
Diganti dengan yang baru supaya sistemnya.
Bisa berjalan dengan baik, yang lama digunakan sebagai barang bukti.
Selanjutnya juga penuntut umum juga berpikir bahwa dengan tidak adanya surat perintah dan yang memerintahkan bukan atasan langsung.
Ingat, yang memerintahkan klien kami adalah komandan langsungnya, atasan langsungnya.
Kanitnya langsung yang memerintahkan untuk datang ke Komplek Polri Duren 3.
Jadi tidak ada alasan penuntut umum menyampaikan seperti itu.
Semuanya tidak mendasar dan tidak.